Kamu jangan mati dulu ya, Nak.
Karena dendamku belum tuntas terbalaskan.
Pak, Rumah Sakit Cakrawala, Pak.
Kamu harus kuat.
Kita lagi bawa kamu ke rumah sakit.
Sampai di rumah sakit, kamu akan segera ditangani sama dokter.
Benar-benar keterlaluan ini Clara.
Bisa-bisanya bayi ditaruh di dalam lemari.
Kalau saya nggak ngeliat lemari itu dan nggak buka lemarinya.
Clara bukan benar-benar keterlaluan aja.
Tapi dia sudah benar-benar sakit jiwa.
Saya akan tanggung jawab.
Apa pun yang terjadi sama bayinya.
Ngapain naik taksi? Mau ke mana? Jangan-jangan.
Pak, tolong ikutin taksi yang di depan ya.
Keluar kamu dari sini, Diego. Keluar!
Kamu jelas-jelas tadi udah ngeliat kan kalau misalnya di kamar itu nggak ada apa-apa.
Gak ada itu baby, baby, baby.
Gak percaya gue sama lu.
Mending lu jujur, kasih tahu.
Ya ampun, lo mau jujur apa lagi?
Lo tadi udah masuk dalam rumah gue, lo udah lihat sendiri, nggak ada kan itu namanya baby baby.
Gak ada kan?
Udah terbukti loh.
Syukur deh, Diego akhirnya berhasil juga aku usir dari sini.
Aduh, Papa ke mana ya?
Ya ampun bayinya.
Andis, boleh saya gendong bayinya?

Coba kalau sama mereka, Pa.
Papa udah bilang sampai mau jantungan gara-gara bayinya udah lemah gini.
Sekarang papa bawa bayi itu ke mana, Pa?
Papa mau langsung bawa ke rumah sakit.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama bayi ini.
Akan nyangkutin kamu lagi nanti ke kepolisian.
Ya ampun, Pa. Makasih banyak ya, Pa.
Papa udah coba ngelindungin Clara. Makasih banget ya, Pak ya.
Clara gak mau di penjara, Pa.
Makanya Papa mohon sama kamu jangan ngelakuin hal-hal aneh lagi, Clara.
Ini cara Papa ngelindungin kamu dari polisi dan rumah sakit jiwa.
Sekarang Clara ke rumah sakit, Pa.
Kenapa aku ngerasa dekat sekali sama bayi ini?
Aku ngerasa dia kayak darah daging aku sendiri.
Itu perasaan kamu aja, Roy.
Tapi kenapa dia nggak ada mirip-miripnya sama Diego ya?
kasian kamu nek
Kasian kamu, Nak.
Bayi ini kayak ngerti aja kalau lagi digendong sama opanya.
Kok Bapak sendiri yang nganterin ke rumah sakit?
Mamanya lagi sibuk kerja.
Kebetulan anaknya ditinggal di rumah saya.
Sebentar, Pak, ya, saya periksa dulu.
Ya ampun, Papa sama Tante Andis ke mana sih?
Itu papa sama Tante Andis.
karena lo masala yang leher sih banteman
Rumah sakit. Memang.
Perasaan aku kayak gak enak banget, kayak ada yang merhatiin.
Roy, kayaknya aku agak dehidrasi deh.
Boleh nggak minta tolong beliin aku minuman dulu sebentar?
Keburu pingsan.
Dokter, maaf, boleh saya keluar sebentar? Saya mau cari udara segar.
Ngapain kamu di sini?
Dan bagaimana kamu bisa tahu Baby Arsy ada di sini?
Kondisi tubuh cucu Anda dalam keadaan kritis.
Karena ada benjolan di kepalanya.
Dan dia harus segera dioperasi.
Terus, Dok, harus gimana?
Bayi membutuhkan golongan darah AB.
Ya udah dok, kalau gitu ambil darah saya.
Tapi saya membutuhkan persetujuan orang tua bayi.
Diam. Mona jangan ikut campur.
Saya ibu kandungnya, Dok.
Saya yang melahirkan baby.
Jadi kalau misalkan dokter butuh apa-apa, tolong saya aja.
Udah ya, Tante.
Saya ini bukan Mona.
Jadi Mona adalah Putri.
Dan bayi itu?
Anak raja dan putri.
Sampai jumpa.